Presiden RI ke-5 Megawati Soekarno Putri menegaskan keadilan kesetaraan gender di semua bidang harus bisa ditegakkan.
Megawati mencontohkan Puan Maharani anaknya kini menjabat sebagai ketua DPR yang disebutnya pertama terjadi di tanah air.
Hal itu disampaikan Megawati saat hadir sebagai pembicara diskusi dan bedah buku Napak Tilas Ratu Kalinyamat.
Megawati menjelaskan perempuan Indonesia punya peran untuk ikut memajukan bangsa.
Mega juga mencontohkan dirinya yang pernah menjabat sebagai wakil presiden.
Presiden hingga saat ini menjadi ketua umum partai.
Dirinya juga mengatakan anak wanitanya Puan Maharani dididik untuk punya peran dalam pembangunan.
Ia mengaku bangga Puan Maharani anaknya bisa menjadi wanita pertama yang menjabat sebagai ketua DPR.
Bangga dengan pencapaiannya dan prestasi anaknya.
Megawati mengaku tidak peduli jika ada yang tidak suka dengan pendapatnya tersebut.
Saya punya anak-anak saya perempuan, mulutku pek cerewet.
Jadi seseorang, jadi seseorang.
Kamu tidak bisa dikalahkan.
Mbak Puan saya menjadi yang namanya ketua DPR perempuan pertama.
Nanti pasti ada yang bully saya.
Ya biarin aja.